Saya cuma di WA ada salam gitu aja.
Pak Presiden juga memberikan ucapan selamat kepada kita.
Dan menyampaikan titip salam juga kepada Ketua Umum Pak Muhaimin Iskandar.
Dan ya beliau merasa baguslah kerja-kerja PKB karena sudah semakin merata.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay